Kami akan pantau kondisi terkini di Mako Brimob, di mana Ferdy Sambo ditahan atau diperiksa terkait kasus penembakan Brigadir Yosua.
Sudah ada koresponden kami, Arya Dita Utama di Makobrimob.
Selamat siang Dito, setelah ada penggeledahan di rumah pribadi dari Ferdy Sambo.
Sejak semalam hingga Rabu ini hari, apa yang didapat oleh tim Inafis Bareskrim Polri dan juga kapan akan dilakukan pemeriksaan terhadap Ferdy Sambo? Dito, silakan. Ya, halo, selamat siang Heranov. Memang dapat kami informasikan bahwa memang semalam itu pihak kepolisian oleh tim khusus telah mendatangi rumah kediaman pribadi dari Putri Candrawathi dan juga Irjen Ferdy Sambo yang
Kemarin terlihat menyambangi rumah kediaman dari Putri Candrawathi. Tapi memang kita ketahui bahwa pada saat itu sekitar pukul 3 sore ada sejumlah pihak aparat kepolisian yang juga di antaranya itu adalah Propam.
Terus kemudian ada juga tim penyidik Barreskrim dan juga Inafis Barreskrim dan juga yang diperbantukan pengamanannya oleh Brimob.
Memang terlihat hadir ada di rumah Putri Candrawati dan juga Irjen Verdi Sambo.
Nah, memang kita ketahui juga bahwa mereka ketika memasuki rumah pribadi mereka juga mengenakan sarung tangan.
Dan memang informasinya mereka melakukan penggeledahan dan juga pemeriksaan.
Terhadap Putri Candrawati, terutama terkait setelah suaminya Irjen Ferdy Sambo ditetapkan menjadi tersangka atas dugaan pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua Huta Barat.
Nah, memang untuk rencana pemeriksaan dari Ferdy Sambo kita ketahui bahwa saat ini bersangkutan sudah ditempatkan di tempat khusus, yakni di Makobrimob Kelapa II Depok.
Dan memang pihak Kapolri sendiri mengatakan bahwa memang tidak tertutup kemungkinan bahwa yang bersangkutan nantinya akan menjadi tahanan setelah ditetapkan.
Menjadi tersangka. Tapi mengenai lokasi nanti akan ditahan masih menunggu perkembangan lebih lanjut atau masih belum ditentukan lebih lanjut.
Nah, soal pemeriksaan tadi sendiri memang kita ketahui bahwa Ferdy Sambo sendiri sudah menjalani pemeriksaan.
Setidaknya mengatakan sudah 4 kali ketika terakhir muncul di hadapan publik pada hari Sabtu yang kemarin.
Nah, besar kemungkinan memang sudah diperiksa kembali, apalagi memang saat ini diketahui statusnya sudah menjadi tersangka.
Ada pun juga memang saat ini kita ketahui juga bahwa memang Ferdy Sambo sudah ditahan.
Maksud saya sudah ditempatkan di tempat yang khusus di Makobrimob.
Setidaknya 30 ke depan untuk dugaan pelanggaran kode etik, di mana Ferdy Sambo sendiri disebut telah mengamankan atau mengambil atau merusak TKP.
Yang ada di jalan yang ada di Kompleks Polri Duren 3 Jakarta Selatan yang itu rumah dinasnya itu sendiri.
Yang kita ketahui bahwa memang ada informasi bahwa CCTV dan juga hal-hal lain juga mengalami evidence tampering atau perusakan atau pengambil.
Menghilangkan atau justru menghalangi proses penyidikannya sendiri.
Sehingga memang kita juga menunggu informasi kapan nantinya Ferdy Sambo juga nanti akan diperiksa kembali.
Baik, kita tunggu perkembangan terbaru dari sana.
Terima kasih atas laporan Anda.
Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama langsung dari Depok, Jawa Barat.